Sejumlah warga dikejutkan dengan peristiwa jatuhnya seorang wanita berusia 23 tahun.
Dari lantai 3 rumahnya di Jalan Pekapuran Tanah Sareal, Tambora, Jakarta Barat.
Korban yang mengalami luka parah di bagian kepala berada dalam kondisi kritis.
Pihak keluarga yang mengetahui peristiwa ini tak kuasa menahan isak tangis.
Menurut Deden, keluarga korban, sehari sebelumnya korban sempat menjalani tes swab di rumah sakit.
Deden menduga karena hasil tes swab positif, korban nekat mengakhiri hidupnya.
Petugas dibantu warga kemudian mengevakuasi korban dan membawanya dengan ambulan menuju rumah sakit terdekat.
Sayangnya nyawa korban akhirnya tidak tertolong.
Rawan Wikongko, Jakarta.